Pak, masa sih gara-gara baby buncis ini Bapak go internasional?
Alhamdulillah, alhamdulillah dengan adanya buncis baby ini yang kita budidayakan.
Kita kemarin itu dapat penghargaan dari Badan PBB, FAO gitu ya, yang diterima di Taiwan Bangkok.
Satu ya, ini lebih renyah, lebih manis, dan ini sangat dibutuhkan oleh negara luar.
Ini dibawa ke mana ini?
Ini kita tembus ke pasar Singapura dan ada juga yang ke Hong Kong.
Ya, alhamdulillah, ini sangat menjanjikan.
Satu hari itu berapa banyak yang diminta sama mereka diekspor?
Ini satu gudang aja rata-rata itu kita tiap hari kirim ya 300 sampai 500 kilo.
Kalau yang diminta?
Yang diminta itu sebenarnya 1,5 ton untuk satu gudang.
Nah, dari Gapoktan kita itu perharinya itu rata-rata 1 ton sampai 1,5 ton.
Berarti peluang besar ya Pak ya? Iya.
Banyak sekali ini untuk misalnya kita untuk pengembangan-pengembangan.
Yang lebih menjanjikan sebenarnya baby Kenya ini.
Pak, kalau seandainya untuk ekspor berarti Bapak dapatnya lebih gede dong ya Pak?
Nah, alhamdulillah ya, petani kita itu karena pasarnya bukan.
Karena pasarnya besar, permintaannya itu tinggi.
Jadi keuntungannya juga ya alhamdulillah itu besar juga dan.
Lembang adalah salah satu kecamatan di Kabupaten Bandung Barat.
Terletak di dataran tinggi.
Wilayah ini memiliki tingkat kesuburan tanah yang tinggi.
Sehingga lahan di sini bagus untuk pertanian.
Ulus Pirmawan, pria kelahiran 43 tahun silam ini merupakan seorang petani.
Tidak hanya bertani.
Ia merupakan pengusaha sukses dari Kampung Gandok.
Desa Suntenjaya, Cibodas, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Ulus juga sosok yang berpengaruh besar bagi kesejahteraan petani di Kampung Gandok.
Tempat ia tinggal.
Indonesia merupakan salah satu negara penghasil buncis terbesar di dunia.
Tingginya permintaan pasar internasional terhadap komoditas ini.
Mendorong Ulus menjadi eksportir komoditas ini ke Singapura.
Demi memenuhi kebutuhan pasar ekspor.
Ia mendirikan gabungan kelompok tani yang bernama Wargi Panggupai.
Anggota kelompok ini adalah para pengusaha tani.
Yang sebagian besar dulunya adalah buruh tani di perkebunan milik Ulus.
Secara tidak langsung.
Pendirian kelompok ini membawa berkah bagi para petani.
Nah, saat ini yang Bapak kelola mana aja Pak ini?
Yang Bapak kelola semuanya ini ada punya Bapak.
Di atas juga ada punya bapak.
Samping kita juga ada punya Bapak.
Berapa Pak jumlah total?
Ini dikelola oleh anggota petani Bapak, tidak sama Bapak. Anggota Petani Bapak.
Maksudnya Bapak menyewa mereka untuk mengelola ini atau gimana? Ya.
Kalau dulu kan mereka itu menjadi buruh tani ya.
Sekarang mereka jadi pengusaha tani.
Bapak rubah, silakan tuh lahan Bapak tanemin.
Terus pupuknya juga kita sediain, plastik mulsa sediain.
Terus benih juga disediain buat mereka.
Lalu keuntungan untuk bapaknya apa?
Hasilnya nanti diapakan?
Dari petani itu produksinya kita beli ya.
Bapak beli, langsung Bapak jual.
Nah, itu mutlak keuntungan Bapak itu dari hasil penjualan.
Tapi keuntungan petani itu mutlak dari hasil pertaniannya itu.
Tidak ada potongan apa lagi, itu mutlak buat petani semuanya.
Dari lahan yang Bapak punya.
Iya, dari lahan Bapak punya.
Komoditas sayuran yang saat ini ditanam Ulus adalah.
Tomat, cabai, brokoli, dan baby buncis.
Setiap harinya, hasil pertanian ini dipasarkan sampai ke ibu kota.
Niat tulus seorang Ulus ternyata mampu mendatangkan surplus bagi para petani.
Salah satunya Agus.
Nah, ini Pak, petani anggota kita lagi panen ya.
Baby Kenya. Baby Kenya. Ya.
Kumaha nu pertama?
Pertama panen kenging 60.
64 kilo. Tapi ayeuna ya.
Perkiraan sakumaha ayeuna? Perkiraan dua kalian ayeuna 100 kilo lebih lah.
Pak, dulu kan ini lahannya sewa ya.
Nah, sekarang udah milik sendiri.
Dan kemarin juga itu.
Di kandang itu tadi ada sapi kan?
Dia udah beli sapi seharga 8 juta dari hasil baby ini.
Nah, mudah-mudahan ya untuk ke depannya lebih maju lagi kan.
Sebagai ketua kelompok tani,
Ulus memiliki tanggung jawab besar dalam memajukan para petani di daerahnya.
Cita-citanya hanya satu.
Ingin memakmurkan dan menyejahterakan para petani.
Dengan menciptakan pengusaha tani sebanyak banyaknya.
Meski hanya lulusan SD.
Hal tersebut tidak menghalanginya menjadi seorang yang sukses dalam bidang pertanian.
Menurutnya, kesuksesan dapat diraih dengan keuletan.
Dan yang paling penting harus kreatif dan berani mencoba.
Betul. Kenapa sih?
Kita jadi kita juga harus informasi baiknya gimana, caranya gimana.
Tapi itu juga kita selalu modifikasi.
Jadi tidak selalu kita menuruti aturan mereka atau perintah mereka.
Harus begini begini, nah gimana kita caranya supaya ini lebih baik gitu.
Alhamdulillah ya dengan hasil kita rekayasa juga kan.
Setelah dapat ilmu dari orang lain, kita rekayasa.
Alhamdulillah itu menjadi.
Hampir sempurna lah.
Ini kan limbah sayuran ya. Ya.
Bisa untuk pakan ternak.
Ini kan. Tuh. Nah, nanti kotoran ini untuk pupuk tanaman.
Nah, berarti simbiosis mutualisme saling menguntungkan ya.
pertani dan peternak
pertani dan peternak
Dan.
pertani dan peternak
pertani dan peternak
pertani dan peternak
pertani dan peternak
Beginilah keseharian seorang ulus.
Setiap pagi, ia pergi ke kebun tempat di mana ia mengais rejeki.
pertani dan peternak
pertani dan peternak
Sebagai ketua kelompok tani, Ulus selalu mendidik dan membimbing anggotanya.
Hingga hal-hal terkecil.
Keberhasilannya dalam bertani selalu ia tularkan kepada seluruh anggota.
Ia mengaku senang berbagi ilmu kepada siapa pun yang mau belajar.
Bisa dibilang, cara ia bertani memang berbeda dari yang lain.
Ulus tak pernah jenuh berinovasi melakukan terobosan terobosan baru.
Menurutnya, ada tiga hal yang utama yang harus dipahami oleh seorang petani.
Jadi gini, setiap petani pasti itu bisa untuk ngolah lahan.
Olahan itu kan pakai cangkul atau pakai kultivator ya.
Nah, cuman mungkin ya mereka itu belum semuanya paham.
Dan terus kedua pupuk kan.
Pupuk kita selalu kalau sekarang ya masih beli karena pupuk yang diolah sama kita itu belum mencukupi.
Sebagian yang dibeli itu kita ditumpuk dulu.
Jadi difermentasi dulu supaya benar matang.
Nah, setelah matang kita baru tabur di atas guludan.
Nah, ketika di atas guludan juga kita tidak cukup untuk hanya naruh aja ya.
Itu ada pengadukan.
Nah, setelah diaduk baru diratakan, baru dirapihkan bedengannya, terus tutup plastik mulsa.
Setelah itu bikin lubang tanam.
Nah, kenapa sih benih harus yang utama?
Dalam artian benih ini di sini bukan harus benih.
Yang unggul karena dia bersertifikat atau gimana ya?
Tapi benih yang diterima oleh pasar.
Contoh hasil produksinya itu sesuai dengan keinginan pasar.
Jadi ketika kita panen itu tidak susah untuk menjual dan tidak ditolak oleh pasar yang kita isi.
Nah, itu yang harus benar-benar kita ketahui dan kita pahami.
Bagi Ulus, pertanian yang bagus adalah pertanian yang ramah lingkungan.
Oleh karena itu, ia jarang menggunakan pestisida.
Jika terpaksa harus menggunakannya, pemakaiannya hanya seperlunya saja.
Kunci utamanya adalah memakai pupuk kompos dengan tepat dan benar.
Bagi Ulus, pertanian yang ramah lingkungan mampu mewariskan lahan pertanian yang subur.
Bagi anak cucu kelak.
Agar lebih efisien, Ulus juga memadukan pertanian dengan peternakan.
Menurutnya, bertani dan beternak adalah dua kegiatan yang saling menguntungkan satu sama lain.
Pak, ini daun apa, Pak?
Nah, ini daun brokoli, ya. Ini limbah sayur brokoli.
Nah, alhamdulillah kunci sukses.
Bapak sebagai petani ini, inilah punya ternak.
Jadi ini kan limbah sayuran ya, bisa untuk pakan ternak.
Nah, nanti kotoran ini untuk pupuk tanaman.
Jadi limbah sayuran untuk pakan ternak, kotoran ternak untuk pupuk tanaman.
Pupuk tanaman. Berarti simbiosis mutualisme saling menguntungkan ya Pak ya?
Petani dan beternak.
Sehingga kita juga ya menjadi lebih ke bertani itu yang ramah lingkungan.
Kotorannya untuk pupuk.
tanaman yang lemahnya untuk
Limbahnya itu.
Untuk pakan ini.
Selain limbah pakai apa lagi, Pak?
Nah, ini ada rumput juga kan seperti ini. Ini kan rumput dari kebun kita juga.
Rumputnya, alhamdulillah ini bisa untuk pakan juga.
Jadi semua yang ada di lahan kita itu bermanfaat.
Bermanfaat ya, Pak. Ya.
Sehingga ya bisa lebih tambah sejahtera lah.
Petani yang udah punya ternak gitu sebenarnya.
Keinginan Bapak petani semuanya itu punya ternak juga ya.
Ya satu ya tidak mengeluarkan uang untuk beli kotorannya, pupuk untuk tanaman.
Karena kita punya dari ternak kita sendiri.
Nah, terus untuk pakan juga kita nggak terlalu banyak beli konsentrat karena ada dari kebun sendiri.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik Nasional tahun 2016, penduduk miskin paling banyak berasal dari kalangan petani.
Dengan angka mencapai lebih dari
Menurut Ulus, ketimpangan ekonomi ini terjadi karena ada satu sistem yang salah dalam pendistribusian hasil pangan.
Karena kita dari kebun langsung kita jual ke konsumen.
Uangnya juga utuh semuanya itu diterima sama kita.
Tapi kalau kita masuk ke pasar induk gitu kan, atau pasar grosir.
Itu pasti itu ada pemotongan dari pihak pasar.
Belum tentu ke kitanya keterima 23.
Pasti di bawah itu.
Nah, itu yang selama ini rugi buat para petani karena mata rantai pasoknya itu masih panjang.
Nah, alhamdulillah kalau di kelompok kita itu mata rantai pasoknya itu udah dipangkas gitu.
Berkat jasanya dalam memajukan.
Pertanian serta.
Menyejahterakan kehidupan petani di daerahnya.
Ulus beberapa kali dianugerahi sejumlah penghargaan.
Salah satu penghargaan tertinggi yang ia dapatkan adalah penghargaan internasional sebagai petani teladan.
Dari Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia, FAO.
Food and Agricultural Organization PBB di Bangkok, Thailand pada Oktober 2017 lalu.
Sangat luar biasa.
Itu wah kalau misalnya ya jadi udah nggak bisa berkata-kata lah gitu kan.
Saking senangnya, saking ya wah sangat gembiranya, ya cuman bisa menyebut ya alhamdulillah gitu kan.
Bersyukurlah gitu, kita udah dapat penghargaan dari FAO.
Mudah-mudahan dengan adanya penghargaan ini, sektor pertanian yang tadinya tidak diririk oleh.
Ya, orang-orang yang tidak bertani mungkin dulu cuma liriknya sebelah mata atau oleh sudut mata.
Mudah-mudahan sekarang ini ya untuk ke depan ya sektor pertanian ini lebih diperhatikan.
Seperti inilah kegiatan Ulus dalam membagikan ilmu pertanian yang ia miliki.
Diundang untuk menjadi dosen tamu di beberapa perguruan tinggi.
Fakultas Pertanian Universitas Pajajaran Bandung.
Nah, alhamdulillah mungkin ya, karena keberhasilan kita juga.
Satu mungkin dari memotong mata rantai pasok.
Terus cara budidaya yang udah tidak memakai pupuk kimia.
Walaupun kita tidak mengklaim organik.
Tapi kita itu lebih menjurus ke ramah lingkungan.
Karena ya yakin dengan cara seperti itu.
Nah, alhamdulillah kita juga menginformasikan.
Baik itu ke perguruan tinggi yang ada di Unpad ya.
Mahasiswa-mahasiswa bertani itu sih menguntungkan.
Bagi para mahasiswa, segudang pengalaman Ulus dalam bertani adalah pelajaran yang sangat berharga. Pribadi mungkin melihat ketertarikan saya mulai meningkat gitu, Pak.
Sangat-sangat bermanfaat, apalagi kalau misalnya kita.
Apa ya, sebagai saya anak muda.
Ngerasa dulu pertanian tuh hal yang kotor, jijik, bau.
Terus ternyata sisi ekonominya bisa lebih-lebih dibanding yang orang-orang kantoran gitu.
Kata Paulus, seharinya itu dia bisa ngasilin uang kurang lebih kayak hampir 20 jutaan gitu.
saya sangat sangat tertarik sih
Materi kuliah ini jujur bermanfaat.
Nah, tapi manfaatnya ini bukan ke gimana cara mengolahnya.
Karena kan jarang-jarang kita kayak dapat pembicara.
Yang emang langsung udah dapat penghargaan.
Nah, jadi kita tuh setelah kita nontonin, kita lihat presentasinya tadi.
Kita jadi tahu, wah ternyata dari pertanian pun kita nggak usah malu gitu keluarnya.
Kita bisa tetap berprestasi bahkan di kancah internasional.
Mau sih, tapi saya karena saya belum punya lahan.
Jadi mungkin saya akan berusaha di hilirnya dulu aja.
Belum berani untuk bermain di hulunya.
Masih mempertimbangkan sih, tapi saya tertarik pastinya.
Karena saya juga kuliah di
Fakultas Pertanian, jadi saya harus mempunyai semangat untuk bisa membangun pertanian itu sendiri.
Dari hulu sampai hilir.
Ulus tak pernah membayangkan sebelumnya.
Bahwa seorang lulusan SD diundang menjadi dosen tamu oleh universitas ternama di Bandung.
Tidak membutuhkan kuantitas ya.
Inovasi yang selama ini ia lakukan ternyata telah menginspirasi dunia pendidikan.
Mahasiswa membutuhkan ilmu tidak hanya dari teori.
Dari konsep yang disampaikan oleh para dosen di kampus.
Tapi mereka juga harus mendapatkan ilmu langsung dari para praktisi.
Nah, Prodi Agribisnis Fakultas Pertanian Unpad.
Sangat memberikan ruang bagi para praktisi ini.
Untuk dapat sharing ilmunya.
Kemudian dapat berbagi langsung mengenai tantangan dan peluang nyata.
Yang akan dihadapi oleh para calon pengusaha ini.
Ulus merupakan sosok pribadi yang tulus.
Ia tak pernah berkeluh kesah meski dibebani segudang masalah.
Bagi anggota kelompok taninya, Ulus adalah contoh pemimpin idaman.
Bisa dijadikan teman bisa, bisa dijadikan teman curhat.
Pokoknya kalau di sekolah itu bisa dijadikan guru.
Tapi kan yang dulu mah sebelum.
Kan bisa ngaguruan tani.
Kan saya juga kuli di Paulus gitu.
Sekarang mah bisa maju banget gitu. Saya juga bisa mengulikan orang lain.
Apalagi itu Paulus sekarang mah udah jadi guru.
Tapi bangga keadaan adanya Pak Ulus.
Kehangatan seorang Ulus bersama keluarga.
Ayah dari tiga orang anak ini selalu menebar kehangatan dengan keluarga.
Meski Ulus lebih banyak menghabiskan waktu untuk orang lain.
Namun ia tidak pernah melupakan keluarga.
Sosok Paulus di mata kami sekeluarga itu sebagai bapak yang bertanggung jawab.
Pekerja keras, sayang kepada keluarga.
Dan istilahnya mau berkorban lah buat keluarga gitu.
Jangankan buat keluarga, buat orang lain aja beliau bertanggung jawab.
Jadi kadang-kadang mengabaikan kepentingan keluarga.
Demi orang banyak, kepentingan masyarakat dan sekitarnya.
Jadi kalau dipikir-pikir kita sebagai keluarga kadang merasa terabaikan gitu ya.
Tapi sebenarnya tidak.
Jadi saya melihat dari segi sekarang-sekarang ini ternyata jasa beliau ke masyarakat itu sungguh luar biasa gitu loh.
Dan apalagi penghargaan kemarin ya, itu istilahnya buah dari kerja keras selama inilah istilahnya.
Dan kami juga nggak menyangka dihargain di mata dunia, di PBB gitu loh.
Tulus merupakan satu contoh petani teladan yang selalu belajar dari pengalaman.
Impiannya adalah adanya badan usaha dari pemerintah yang mampu mengatur harga pasar yang jelas.
Sehingga para petani tak perlu khawatir lagi akan harga hasil produksi pertaniannya.
Terutama saat banjir produksi yang dapat menyebabkan turunnya harga jual.
Dengan mengukur kemampuan penyerapan pasar, tentu saja kerugian dapat diminimalisir.

Mungkin ya masih banyak yang miskin di sektor pertanian karena yang tadi ya, dia itu hanya bertaninya itu.
tidak memikirkan keuntungan yang ada di dalamnya
mungkin ya masih banyak yang miskin di sektor pertanian karena yang tadi ya dia itu hanya bertaninya itu
Memikirkannya itu produksivitas yang tinggi.
Ketika dijual itu murah, harganya jatuh.
Tapi harusnya kita itu harus bisa, ya petani itu gimana sih caranya.
Kita itu menghasilkan produksi kita itu tiap hari dan menghasilkannya uangnya juga tiap hari.
Nah, itu mungkin yang belum dipahami oleh para petani yang masih kebanyakan rugi, rugi.
Rugi. Sebagai negara agraris, cukup ironis memang jika penduduk miskin sebagian besar berasal dari kalangan petani.
Ulus tak ingin pekerjaan petani dianggap sebelah mata.
Dengan kerja keras, ia telah membuktikan bahwa petani juga bisa sejahtera.
Tak hanya bagi dirinya sendiri, namun juga bagi para petani yang ada di sekitar tempat tinggalnya.

dan juga bagi para petani yang ada di sektor pertanian
dan juga bagi para petani yang ada di sektor pertanian
di sekitar tempat tinggalnya